Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Petang.
Saudara, pengacara terpidana pembunuhan Vina dan Eki mengungkap
Dua saksi kunci kasus pembunuhan Vina, yakni Aep dan Dede, tidak pernah ada di persidangan.
Padahal Aep dan Dede adalah dua saksi utama yang pertama kali melihat detik-detik.
Sebelum kejadian pembunuhan Vina dan Eki tahun 2016.
Setelah salah satu orang tua korban pada jam 14 menerima informasi dari Dede dan Aep.
Setelah memperlihatkan foto, apakah di sini ada keributan?
Aep yang tidak pernah dihadirkan dalam persidangan menyatakan.
Ada kenal nggak sama orang-orang yang mengejar motor ini? Kenal.
Nah, Dede dan AFA tuh yang merekonstruksikan seluruh anak-anak yang ngumpul di situ.
Sementara itu, usai Pegi Setiawan alias Perong ditangkap polisi,
Kuasa hukum terpidana pembunuhan Vina, Cindy Sembiring, enggan berkomentar lebih lanjut.
Sebab tiga nama DPO tidak pernah dibahas dalam persidangan. Jasa kopian.
Dari kesaksian ayah Eki, Ibtu Rudiana yang masuk dalam berita acara pemeriksaan.
Orang itu yang sekarang menjadi tiga itu tidak pernah dibahas di dalam persidangan.
DPO itu muncul pada saat berita acara pemeriksaan dari saksi, yaitu Pak Rudiana, orang tua dari korban.
Bapaknya itu Bapak Parudiana mencari tahu.
Di tanggal 31 Agustus, beliau mendapat kabar dari Dede dan Aep.
Bahwa adanya suatu anak-anak yang kumpul di depan SMP 11 di